Ini dan itu. Mau tahu aja.
Gimana sih? Namanya Lebaran ya kan? Namanya Lebaran silaturahmi.
Kawan baik, sahabat baik. Jadi bagaimana sih?
Tentu Lebaran dan karena Partai Golkar kan juga partai pendukung beliau. Dan kedua sesama.
Jadi pembicaraan pasti panjang lebar.
Kita silaturahmi, bukan bicara politik. Terima kasih.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.